Gempa dengan magnitudo 6,9 yang mengguncang Sumur Banten juga dirasakan di beberapa daerah di Bogor.
Petugas keamanan harus menenangkan ratusan pengunjung mal yang panik berlarian hingga berdesak-desakan saat menuruni eskalator.
Sementara di Depok, getaran gempa yang cukup kencang membuat puluhan pasien di rumah sakit berhamburan keluar meski masih menggunakan infus.
Dari rekaman kamera warga, ratusan pengunjung di Mall Botani, Kota Bogor, Jawa Barat,
Nampak petugas keamanan mal menenangkan warga yang berebutan berusaha keluar hingga berdesak-desakan menuruni tangga eskalator.
Kondisi serupa juga melanda Rumah Sakit Hermina di Jalan Soleh Iskandar.
Warga berhamburan menyelamatkan diri, sementara para perawat berusaha membantu mengevakuasi para pasien yang masih terbalut infus.
Di Depok, Jawa Barat, para pasien di Rumah Sakit Mitra Keluarga Depok juga berusaha menyelamatkan diri.
Bahkan ada pasien yang keluar dengan membawa infus.
Salah satu warga yang sedang berada di lantai 3 menunggui anaknya yang sedang sakit.
Mengaku langsung turun begitu merasakan getaran gempa.
Bu, boleh tahu nggak tadi pas lagi gempa itu Ibu posisinya lagi di mana tuh?
Di dalam ruang rawat inap apa gimana? Di lantai berapa, Bu?
Lantai anak-anak lantai 3 ya?
Anak dari lantai 3 berarti.
Langsung gendong si kecil ini.
Penghuni apartemen MT Haryono Residence Jatinegara, Jakarta Timur berhamburan keluar gedung.
Sesaat gempa mengguncang kawasan Jakarta dan Banten Jumat malam.
Sebagian warga apartemen membawa anak dan berkumpul di lokasi yang aman.
Kepanikan pun tampak saat warga menyelamatkan diri saat gempa yang dirasa lebih dari 5 kali.
Hingga pukul 19.50, warga penghuni apartemen masih berada di titik aman untuk menyelamatkan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.